Pemirsa, hati-hati jika menemukan permen di jalan.
Bisa jadi Anda justru bakal terjerat pidana.
Karena baru-baru ini terungkap inovasi pengedar narkoba.
Membungkus sabu seperti permen sehingga mudah dibuang saat terancam ditangkap polisi.
Jangan mudah tertipu.
Yang nampak seperti permen ini bisa jadi malah mengantar ke penjara.
Pasalnya, alih-alih gulali, isi dalam kemasan permen ini ternyata narkoba jenis sabu.
Ya, modus permen isi sabu ini diungkap Satuan Narkoba Polres Sukabumi, Jawa Barat.
Dua tersangka pengedar mengaku sengaja membungkus sabu dengan kemasan permen.
Agar mudah mengelabui petugas.
Dengan permen. Jadi seakan-akan pada saat penggerbakan.
Mereka mudah membuang barang bukti ini untuk menjauhi dari penangkapan dari pihak kepolisian.
Dari kedua tersangka, polisi menyita 3 ons sabu senilai 500 juta rupiah.
Yang sudah dikemas dalam paket-paket kecil.
Polisi juga menyita beberapa linting dan paket kecil ganja.
Kedua pelaku akan dijerat undang-undang narkotika dengan maksimal hukuman mati.
Ahmad Fikri, Sukabumi.